Pelajaran yang kami dapat dari sini adalah ketika harga berbeda melawan pasar segitu tinggi.
Dengan permohonan maaf, Kementerian Perdagangan tidak dapat mengontrol.
Karena ini sifat manusia yang rakus dan jahat.
Oleh sebab itu Bapak dan Ibu, kita, apa? Sementara ini Bapak dan Ibu, kita mempunyai datanya.
Tetapi sekarang lagi diperiksa oleh polisi, oleh kepolisian, oleh Satgas Pangan.
Tetapi keadaannya sudah menjadi sangat kritis dan ketegangannya mendesak.
Tidak bisa.
Melawan penyimpangan-penyimpangan tersebut.
Jadi, Bapak dan Ibu, ini saya ambil.
Begitu kita bicara dengan Satgas Pangan pertama kali,
Yang dipunyai oleh Kementerian Perdagangan pasalnya ada dua.
Yaitu Undang-Undang Pasal.
Kalau tidak salah saya, Undang-Undang Nomor 7 dan Undang-Undang Nomor 8, tetapi cangkokannya itu kurang untuk bisa mendapatkan.